Informasi lain, Presiden Joko Widodo melantik Letnan Jenderal Andika Perkasa menjadi Kepala Staf Angkatan Darat.
Menggantikan Jenderal Mulyono yang akan memasuki masa pensiun Januari 2019.
Usai dilantik, Andika Perkasa juga mendapatkan kenaikan pangkat dari Letnan Jenderal menjadi Jenderal.
Pelantikan berlangsung di Istana Negara pada Kamis pagi.
Pernah bertugas mengawal Presiden Jokowi sebagai Komandan Paspampres pada tahun
2014, karir Andika naik menjadi Pangdam Tanjung Pura pada tahun 2016.
Dan pada Juli 2018 ia diangkat menjadi Panglima Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat atau Pangkostrad.
Dan baru 4 bulan dilantik menjadi Pangkostrad.
Hari ini, menantu mantan Kepala BIN Hendro Priyono yang dilantik menjadi orang nomor satu di Angkatan Darat.
Andika merupakan lulusan Akademi Militer 1987 Infanteri Kopassus.
Pendahulu Andika Mulyono turut menyaksikan langsung upacara.
Pelantikan itu.
Rekam jejak menjadi alasan Presiden Joko Widodo memutuskan Andika Perkasa menjadi Kepala Staf Angkatan Darat.
Meskipun Andika melompati tiga angkatan di atasnya.
Jokowi optimistis Andika mampu mengemban tugas.
Jokowi mengatakan Andika yang sebelumnya menjabat sebagai Pangkostrad itu dipilih dari tiga calon lainnya.
Saya kira Pak Andika ini pernah di.
Pernah di Kopassus.
Pernah di Kodiklat.
Pernah di Pangdam.
Pernah di Kostrad.
Kemudian sebelumnya juga pernah di penerangan juga.
Dan pernah di Komandan Paspampres.
Tetapi inilah yang telah kita putuskan.
Secara khusus sih nggak ada.
Ya, beliau memberikan.
Kepercayaan kepada saya.
Saya secara otomatis harus kemudian menerjemahkan.
Menerjemahkan bahwa tugas ini ya harus saya jaga.
Kepercayaan dari Presiden yang telah memberikan kesempatan.
Hal pertama yang akan dilakukan.
Ya, saya pasti harus orientasi, Mas. Saya.
Ya, saya sudah berada di Angkatan Darat.
Tapi juga kan masalah di level ini ya.
Lebih banyak ke pembinaan policy.
Itu yang harus saya lihat dulu.
Belum nggak tahu.
Kemarin aja belum tahu.
Jadi saya akan orientasi dulu.
Nah, setelah itu mungkin.
Pelan-pelan baru kita lihat.
Apakah ada yang perlu dirubah?
Tetapi yang jelas banyak yang harus saya lanjutkan.